Aku punya firasat buruk nih.
Bisa jadi tukang.
Cuman mobil box itu belum kita cari itu ada Lukman atau enggak.
Berarti kita harus cari ke pasar.
Pokoknya ini semua gara-gara Haikal, Ustaz.
Apa sih perang-perangan gitu?
Kalian kenapa sih kalau ketemu berantem aja?
Tapi Ustazah, ini tuh namanya bukan berantem.
Tapi Butetnya yang duluan.
Iya, Ustazah.
Nggak boleh kayak gitu, ya.
Kamu gak boleh maras-marasin teman kamu.
Dan yang lain juga nggak boleh terpakai.
Udah sekarang mendingan kita coba cari Lukman di warungnya Lilis.
Mungkin dia ada di sana.
Kamu tolong temenin Lilis untuk cari Lukman ke warung bapaknya Lilis ya.
Afwan, Ustazah Nurul.
Ini juga kita Ustadz mau lapor.
Ke Ustadz kalau Lukman itu belum ketemu, ya enggak, Indra?
Kita nih udah nyari sampai ke kolong kasur juga nggak ketemu, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anak, Lukman udah ketemu?
Tadi pun saya sudah tanya sama Pak Srikiti.
Tidak ada satu santri pun yang keluar dari pondok pesantren Kunanta.
Setelah kita pulang dari kebun.
Saya udah cari si Lukman ke setiap sudut pesantren tapi belum ketemu.
Lihat gak pada saat mobil box itu keluar dari pondok pesantren?
Mungkin Pak Srikiti enggak?
Kalau ada Lukman di sebelahnya supir mobil box itu.
Itu sopir datang sendirian, Pak Ustadz.
Makanya saya yakin banget nggak ada dia mah.
Datang pulang sendiri.
Saya mau ke gerbang lagi.
Gak ada yang jagain.
Terima kasih, Pak Srikiti.
Mana ya?
Dot, aku punya firasat buruk nih.
Si Lukman itu naik ke mobil box sayur itu.
Bisa jadi tukang.
Cuman mobil box itu belum kita cari itu ada Lukman atau enggak.
Berarti kita harus cari ke pasar.
Pokoknya ini semua gara-gara Haikal, Ustaz.
Karena Haikal ngajakin kita main.
Apa sih perang-perangan gitu?
Pokoknya kalau Lukman kenapa-napa ini pokoknya semua gara-gara Haikal.
Kan kalian bertiga yang mau juga main perang-perangan.
Udah gak usah jadi ribut ini.
Udah cukup. Mendingan sekarang.
Kalian semua kembali beraktivitas.
Dan jangan lupa hafalan suratnya dihafalkan ya.
Untuk urusan mencari Lukman itu urusan ustadz kalian ya.
Yaudah, ayo sekarang kalian boleh bubar.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Arahnya ke sana ya?
Ustadz, saya agak curiga sama Dodot sama Haikal dari tadi bisik-bisik.
Seperti ada sesuatu yang dibicarakan.
Saya curiga mereka ke mana?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Siang-siang mah paling enak ngopi sambil neduh di bawah pohon.
Bola ini akan aku tendang.
Jangan, jangan.
Kamu kan pernah gunain trik kayak gini.
Nanti kalau misalnya satpam pasti kita nggak bisa dikadalin gimana, udah tahu gitu.
Ya mungkin aja Pasur Giti lupa.
Habis itu udah deh kita bisa kabur.
Pasti kayak gini kan, Kal. Kamu nendang keluar, set.
Pas itu pura-pura mau ngambil.
Dot, kan aku udah bilang siapa tahu Pastor Kitty lupa.
Aku nendang bolanya, abis itu kita bisa keluar deh.
Kerjaan siapa nih ya? Main bola di sini.
Sampai tumpah nih kopi saya.
Assalamualaikum Pak Srikiti.
Pasrikiti kenapa?
Ini siapa yang main bola?
Siapa yang main bola?
Pasur Kitih kena bola.
Ini pasti nih yang kampung sebelah sono nih main bola asal-asalan.
Nggak di lapangan langsung kena ke Pasur Giti.
Wah, parah tuh. Oh, jadi ini yang main bola anak kampung sebelah yang main. Yang sampai kena kopi pas.
Haikal, Dodot, bilangin tuh sama anak kamu sebelah. Masa security sampai ditumpahin begini?
Kopinya marahin kalian tuh anak kampung ya. Tenang aja Pasrikiti, tenang aja. Kita bakal marahin tuh anak. Tapi bukain gerbangnya dulu.
Gitu ya. Keluar dong. Yaudah kalau begitu. Tapi jangan lupa bilangin tuh sama anak kampung sebelah, ya kan?
Main bola jangan di jalanan, main bola di lapangan. Ah, agak-agak aja. Loh, mana susah banget lagi dah. Ah.
Cepetan Pasir Kiti.
Jangan pakai takut-takut, bilangin. Ah, kagak-kagak aja. Kopi belum habis sudah tumpah di baju. Pasrikiti, Pasrikiti lihat.
Jangan biarin mereka keluar gerbang, sepertinya mereka mau keluar tanpa izin lagi. Haikal sama.
Dodot. Pak Ustadz, barusan juga keluar itu anak. Aduh, kenapa dibiarin keluar?
Pasrikiti, kayak nggak tahu aja ulah mereka. Astagfirullahaladzim. Ini mah jangan-jangan saya.
Dikerjain lagi sama tuh bocah-bocah. Ya duh, Pasrikiti, Pasrikiti. Untung nih Pasrikiti ini cuma jaga pondok.
Pesantren. Coba kalau jaga toko emas.
Saya ngomong, maksud saya sekarang saya mau ngejar anak-anak itu pasti kita ikut. Ya, saya kata mau pecat saya.
Pak Ustadz, ini sampai Lebaran monyet juga gerbang nggak bakalan kebuka. Lah gemboknya.
Masih kunci. Ulah, udah bukain dong cepetan. Aduh, pakai digembok-gembok lagi. Ya, aduh. Ya. Udah. Pak Ustad. Nah, begitu. Saya mau dulu ya. Ya, Pak Ustad. Hati-hati, Pak Ustad. Ya. Aduh. Kal, kal, kal. Aduh. Kita ngumpet di mana dulu? Ngumpet di mana? Ah, tong sampah. Aduh, bau kal. Aduh, bau. Jangan, jangan, jangan. Jangan. Ah, yang itu, yang itu.
Aduh, tuh anak berdua larinya cepet banget sih.
Ah, pasti ngumpet tempat sampah.
Nah, kan kosong tuh, nggak ada apa-apanya. Mungkin di situ kali ya.
Tempat sampah yang itu kali ya.
Itu dia Pak Srikiti.
Itu anak berdua larinya cepet banget.
Tadi saya udah ngejar ke jalanan.
Sampai ke taman kayak gini masih gak ketemu nih.
Kalau kita nyari jalan kaki begini bakal ketemu.
Mendingan kita cari pakai mobil.
Karena mereka pasti udah ke jalan gede.
Ada jadi bocah nih ah.
Alhamdulillah kita udah aman.
Udah, kita pergi dari tempat ini, oke?
Ih, kok beda ya?
Lihat temen aku.
Dia tuh ada dua orang.
Yang satu Sobri.
Ya satu Indra.
Kok enggak sobrinya aja?
Tadi tuh aku lagi main perang-perangan.
Mau tahu rasanya gimana?
Ampun, ampun, ampun.
Sobri sama Indra.
Ntar aku panggilin.
Ada yang nyari kamu.
ada yang nyari kamu nih